Psikolog dari Universitas Indonesia, Dewi Taviana Warida, dihadirkan dalam sidang terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Selain itu, tim kuasa hukum berencana untuk mendatangkan dua saksi lain.
Kuasa hukum mendatangkan psikolog untuk menanggapi kesimpulan psikolog dari jaksa penuntut umum tentang Jessica.
Sebelumnya, kuasa hukum merasa kesimpulan psikolog JPU terdahulu terlalu memojokkan Jessica dan tidak berasal dari rangkaian penilaian yang seharusnya. Saya pakai baju begini itu penampilan namanya kan. Bapak pakai baju.
Metodologi berupa observasi yang dilakukan terhadap individu tidaklah cukup berdiri sendiri.
Menurut Dewi, asesmen psikologi yang komprehensif harus dilakukan menggunakan multi method, multi rater, dan juga multi tools.
Kesimpulan seharusnya diambil setelah berbagai cara dilakukan, mulai observasi, wawancara, hingga tes psikologi. Psikologi. Memakai acuan daripada DOSM. Jadi di sini terjadi.